Nggak usah ditiup, Pak.
Gimana, Pak? Saya kagak bisa, Pak.
Topinya dibuka dulu.
Oh, belanja lah, Pok. Belanja, Mak. Mana ikannya, Bang? Hah? Mana ikannya? Harinya.
pok belanja lah pok
Kedip abang saya.
Pun ngerti kedip.
Hei, berhenti.
Ini tadi yang nyerempet kita ya.
Maaf, Pak, maaf, Pok.
Maaf, Bang, saya buru-buru.
Bawa alat-alat radio El Condor.
Baru pindah kemari ke Gang Dangdut.
Jangan ngomel dulu.
Bodoh! Lu mau buru-buru mau apa? Tapi pakai mata.
Kalau bawa mobil.
Nah, kalau kita kelindes semua gimana coba?
Ntar dulu, ntar dulu. Tadi radio apaan?

Kondor. Deh, itu mah.
Kemarin.
Iya.
Cakep ya. Pindah kemari. Tuh lihat tuh. Iya, Ya Allah, gede banget ya, cakep banget ya ini.
Apa itu, Mas?
Kontes penyiar radio.
Ya, konten punya radio.
Ini apa sih? Belum dibaca.
Radio, radio. Lihat, lihat.
Enggak.
Belum baca. Iya, tapi mau lihat.
Ayo.
Habisin aja sih.
Pada berebut.
Agen pakai berebutan segala sih ya.
Amin. Ah, lu mah. Minggir, minggir.
Kan gua duluan, Mak. Ah, duluan duluan dulu kan laki.
Dia ikut-ikutan duduk sini.
Ngapain dia?
Masih bersama saya, Gino.
Bersama saya Irfan. Ya elah.
Kumat dah, kumat dah.
Ngapain sih ya?
Setiap ada gua di sini, ada lu lupa deh.
Lu pikir bagus pakai baju seperti itu, ha?
Ini.
You juga nggak ada bagus-bagusnya pakai baju.
Lebih baik kau tidak pakai baju.
Aja lo bilang begitu.
Asal lu tahu aja, emangnya gua ini orang lu suruh telanjang.
Sakedap yo, sakedap yo.
Emang Mak Joang yang mau jadi penyiar?
Ipran juga mau, Mak.
Emang lu doang yang jadi pesiar?
Gue juga pengen.
Ngomong aja kagak pecus.
Urusan pete.
Pete di rumah urusin.
Bibir lu kayak pete.
Yang namanya tukang sayur nih, pendidikannya dari pasar turun ke pasar.
Kagak ada yang namanya dari pasar turun ke siaran.
Kalau aku ingin jujur, kalau emak.
kalau emak tuh pantesnya jadi kayak bunda luping
Apa ini?
Kalian nggak boleh ribut di sini.
Yang celepuk nih.
Perkenalkan, saya mau melamar sebagai penyiar.
Pak, Pak, kenapa Pak?
Udah.
Jadi kalian yang mau lamar jadi penyiar?
Sekarang kalian boleh masuk satu-satu.
Ya, tunggu.
Masuk aja lo.
Emang gudig.
kok ipan sih
ya masuk masuk
Pak.
masuk masuk masuk
Emang
eh enak banget
Banget ya jadi penyiar.
Pokoknya kamu boleh ngomong apa aja.
Kayak penyiar radio gitu.
Saya biasa, Pak.
Eh, ada tamu.
Manjur, pedagang sayur yang paling masyhur.
Di radio apa deh, Pak?
Bang Ipan sekarang siaran.
Buat abang none.
Cangcinya Babe.
Yang mau beli sayur.
Sama Bang Ipan aja.
Ipan tuh dagang ada sayur asam.
Udah selesai. Ya belum.
eh siaran kak
Belum? Udah selesai.
Ya, Po.
udah waktunya udah habis
Abang None, cangcing ya Bang Be. Waktunya udah habis. Ah.
Belum juga ngapa-ngapain.
Iya ah.
Nggak usah ditiup, Pak.
Topinya dibuka dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Burung dara, mana sarangnya?
Dengar suara, mana orangnya?
Dia nih berdua. Gimana, Pak? Mulai siaran.
Ya! Wow! Wow!
Siarannya yang benar.
Dah.
Oke, Bang Gino di sini.
Juragan pete yang kagak ada duanya.
Ha, yang punya.
Puun duit.
Siaran kayak di radio.
Oh ya, siaran kayak di radio.
Bisa siaran yang bener nggak?
Bisa siaran yang bener gak?
Nori banget jadi orang. Udah.
udah udah udah
Langsung aja. Udah. Di Geboy.
Masih banyak peserta yang lain. Udah, siarannya udah.
Tinggal tunggu pengumumannya ya.
Tinggal tunggu.
Ya, tinggal tunggu pengumuman.
Selalu menghadirkan lagu-lagu yang cantik.
Tembang-tembang yang lagi in.
Tentunya di Indangdut El Condor.
Dan kali ini kita akan dengarkan.
Sebuah lagu yang menarik.
Ada tiga lagu pilihan dan salah satunya.
Nih kita dengarkan yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk, kita goyang lagi yuk.
Goyangkan tangan, goyangkan badan.
Dan langkahkan kakimu.
Juga untuk yang lagi bekerja jangan lupa.
Untuk menghibur Anda biar nggak stres.
Biar nggak jenuh tentunya bersama kerjaan.
Selalu pantau yang namanya
Bersama Super Emak.